Tiga warga di Desa Oro-Oro Ombo Pasuruan Senin sore ditemukan tewas di dasar sumur.
Ketiganya diduga tewas akibat menghirup gas beracun.
Evakuasi korban pun berjalan dramatis.
Beginilah proses evakuasi tim SAR dan BPBD Pasuruan mengangkat tiga korban tewas di dalam sumur milik Suwarno.
Cuaca hujan dan dalamnya dasar sumur membuat evakuasi korban berlangsung dramatis hingga beberapa jam.
Beberapa saat kemudian, petugas dibantu warga akhirnya berhasil mengangkat ketiga korban satu persatu ke atas permukaan sumur.
Ketiga korban yang masih bersaudara itu adalah Didi Isdianto, Junaidi, dan kakaknya Sunaya.
Peristiwa itu terjadi setelah Didi Isdianto ditemukan lemas oleh kakaknya Junaidi.
Sesaat setelah ia bermaksud menguras sumur tanpa menggunakan alat bantu oksigen.
Junaidi yang mendengar Didik meminta tolong langsung turun ke dasar sumur.
Namun selang beberapa saat kemudian, keduanya justru lemas dan akhirnya meninggal dunia.
Melihat keduanya tak bergerak, Sunaya tiba-tiba langsung turun bermaksud menolongnya.
Namun, nasibnya pun berakhir naas.
Ia meninggal dunia di dasar sumur.
Sumur. Setelah dikeruk pakai diesel. Setelah dari 1 jam, jam 10 baru bekerja.
Itu turun untuk ngambil diesel. Terus kejadian keracunan di dalam sumur.
Kematian ketiga warga ini diduga karena menghirup gas beracun di dalam sumur tersebut.
Sementara masih belum bisa dipastikan.
Tapi kalau dari air, bukan tenggelam karena air sumur juga tinggal sedikit.
Jadi kemungkinan besar tiga korban ini menghirup gas berat.
Pihak keluarga hanya bisa pasrah atas musibah ini.
Dan menolak untuk dilakukan otopsi karena kejadian ini murni kecelakaan.